Ya, jargon yang satu ini sudah sangat familiar bagi kita, itu beli sekarang, bayar nanti, atau sering dikenal dengan buy now, pay later.
Seolah menjadi mantra khususnya di kalangan generasi milenial saat ini.
Dengan adanya metode bayar gaya baru ini semakin memudahkan generasi milenials dan generasi Z dalam memenuhi keinginannya demi meraup atau meraih gaya hidup ala barat.
Nah, tingginya jumlah Gen Z sebagai pengguna paylater yang mudah dan serba digital tersebut membuka peluang peningkatan utang.
Nah, kami akan mengajak Anda untuk mengenal istilah buy now pay later, kemudian atau jebakan.
Nah, ini sebuah hal yang menjadi bagian daripada ekonomi digital maupun perkembangan teknologi e-commerce.
Kita akan sedikit menelisik seperti apa sih sebenarnya kalau kita bicara dengan paylater.
Tadi beberapa referensi yang saya baca, sebenarnya paylater ini ataupun cicilan sudah ada sejak abad 19.
Kalau di Amerika, paylater ini biasa disebut dengan white goods.
Karena waktu itu biasanya barang.
Barang elektronik yang dicicil itu rata-rata berwarna putih.
Jadi White Ghost ini merupakan salah satu cikal bakal daripada paylater.
Tapi mereka tidak diberikan oleh perusahaan-perusahaan e-commerce.
Tapi oleh toko-toko misalkan dari toko elektronik, toko furniture, kemudian juga peralatan rumah tangga.
Itu semua merupakan salah satu paylater awalnya ketika kita bicara.
Lalu metode pembayarannya berkala, ini menarik sekali ya.
Mungkin kalau kita ingat zaman dulu tuh ada kredit panci, furniture, sampai elektronik.
Sehingga membuat orang bisa mendapatkan barang barang yang sifatnya kebutuhan sekunder.
Tapi dengan bayar dicicil gitu kan.
Kemudian kalau kita bicara kemudahan pengajuan.
Nah, ini yang membedakan paylater dengan sistem mungkin kalau dari perusahaan-perusahaan yang tadi saya sebutkan.
Mereka tuh biasanya kita mengajukan tuh dengan kayak menyelampirkan misalkan kayak KTP gitu ya.
Kemudian juga dari slip gaji.
Misalkan ini kan.
Ini bentuk konvensional.
Tapi Anda tahu nggak, sekarang sudah sangat mudah.
Bahkan ini terintegrasi dengan sejumlah e-commerce yang memang saat ini membuat kita sangat mudah untuk mendapatkan aplikasi-aplikasi berbayar paylater.
Kalau di Amerika Serikat ini sedikit ya, saya kasih informasi.
Salah satu paylater yang terkenal.
Ajuan dananya itu bisa sampai 245 juta rupiah.
Itu nama perusahaan adalah Affirm.
Kalau di Indonesia mungkin paylaternya masih hitungan ribu sampai jutaan ya.
Dan ini merupakan salah satu hal yang mungkin bisa kita lihat.
Kenapa paylater itu menjadi tren?
Kemudian bedanya paylater dengan kartu kredit.
Kalau kita bilang kartu kredit ini mungkin pengajuannya agak sedikit complicated.
Atau permintaan terhadap kartu kredit.
Ini biasanya orang tersebut harus punya account dulu di bank tertentu.
Kemudian juga ada limitnya.
Yang pasti nanti akan naik sesuai dengan kemampuan dia membayar.
Kalau bayarnya sering on time.
Terus dia apa namanya?
Kemampuan financial account yang terdata itu bagus.
Dia akan mendapatkan kenaikan limit.
Atau bahkan berubah.
Mungkin kalau dari biasa yang biasa kartu reguler gitu biru.
Atau punya warna silver.
Bisa menjadi gold bahkan kartu Amex yang berwarna hitam.
Itu menarik tuh.
Sementara kalau kita lihat paylater.
Saya juga bisa mengajukan paylater nih.
Dengan sejumlah e-commerce.
Yang ada di cellphone kita.
Mulai dari Tokopedia misalkan ya.
Kemudian juga ada GoPay.
Dan juga Grab.
Anda tidak harus tadi bikin kartu.
KTP gitu ya.
Anda cukup mengunduh aplikasi e-commerce.
Yang ada di cellphone Anda.
Maka Anda bisa mendapatkan paylater.
Nah, ini menarik kan kalau kita bicara paylater.
Tapi yang membedakan dengan kartu kredit.
Salah satunya adalah bunga nih.
Bunga paylater dan bunga kartu kredit.
Sementara kalau bunga paylater ini berbeda-beda.
Tergantung dari perusahaan penyedia jasanya.
Nah, ini tergantung daripada.
Berapa lama Anda akan menyicil paylater tersebut.
Kalau di kartu kredit bisa paling lama 36 bulan.
Kalau di paylater tuh maksimal sepertinya cuma 6 ya.
Atau 12 bulan.
Nah, jadi ini hal yang berbeda secara bunga.
Kemudian juga jatuh periode pembayaran.
Ataupun cicilan antara bunga dari paylater.
Ataupun bunga kartu kredit.
Lalu kita lihat lagi yang menarik adalah.
Ternyata nih bicara mengenai paylater.
Ini tadi informasi dari OJK ada 10,45 triliun utang pinjol gitu loh.
Utangnya banyak banget ya warga Jakarta.
Ini kalau saya bilang kayak sampai satu PAD suatu daerah nih ya.
Karena mengakibatkan konsumerisme.
Karena gampang sekali Anda cuma punya satu aplikasi di cellphone Anda.
Tanpa harus punya sejumlah uang deposit.
Nggak pakai deposit.
Nggak pakai data-data apa pun.
Pendukung ketika Anda mengajukan paylater.
Ini informasi terkait dengan pertumbuhan di satu sisi.
Tapi yang positif adalah pertumbuhan bisnis ekonomi digital.
Nah, ekonomi digital Indonesia nih ya.
dan ditargetkan dua ribu dua puluh lima dua ribu tiga puluh lima
Pastinya ini juga didukung oleh sikap konsumerisme kita.
Untuk membelanjakan uang kita.
Dengan paylater ini?
Ya, sepertinya sebuah buah simalakama ya.
Kalau kita bicara mengenai paylater.
Mempermudah kita untuk membelanjakan uang.
Mendapatkan barang barang kebutuhan.
Tapi harus diingat adalah tadi bunganya.
Kemudian juga tetap harus tanggung jawab untuk membayar.
Karena ini bukan mempermudah pembelanjaan.
Tapi ada satu tanggung jawab.
Di mana Anda harus membayar cicilan.
Dan berikut bunganya.